Zeng Yingbin merupakan seorang seniman muda berusia 24 tahun asal kota Foshan, Provinsi Guangdong.
Zeng viral di media sosial karena memiliki cara yang unik dalam membuat tembikat.
Tak hanya itu saja, Zeng juga memamerkan aksi uniknya seperti membaca buku.
Bermain dengan kucing kesayangannya, menggambar dan membuat sketsa.
Serta melakukan perawatan kulit dengan cara berbaring.
Bahkan, Zeng dapat dengan mudahnya membuat tembikar sekaligus melakukan perawatan kulit.
Saat membuat tembikar pun, Zeng melakukannya dengan mata yang tertutup.
我看到市面上大多的人都是坐着做陶艺，都是双手做的。我想，哎，我单手做是不是也行呢？然后就说，哎，我躺着做是不是也行呢？然后就我也不知道行不行，但是只尝试做，然后发现好像还不错。 Kecintaan Zeng terhadap tembikar bermula dari dirinya yang terinspirasi.
Terinspirasi oleh pamannya yang juga seorang seniman.
Hanya dengan berlatih selama satu tahun saja, Zeng berhasil menjadi selebriti lokal.
Di mana Zeng memperoleh 70 ribu pengikut di media sosial Tiongkok.
Bahkan video yang dibuat oleh Zeng telah disukai lebih dari 30 ribu.
Menurut Zeng, hasil karyanya dibuat dengan tujuan ingin melestarikan serta mempromosikan warisan budaya industri keramik Foshan.